Penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya masih menyidik kasus penipuan yang dilakukan oleh
Wowon Erawan dan dua rekannya pada 11 tenaga kerja wanita yang bekerja di luar negeri. Saat ini
Penyidik telah memeriksa dua korban Wowon Erawan yang mengaku mampu menggandakan uang dan harta.
Korban dengan kekuatan supranatural. Dari hasil pemeriksaan sementara, dua orang korban yakni Aslem
Dan Hana menyetor uang gaji setiap bulan ke Wowon. Aslem telah menyetor 288 juta rupiah dalam kurun
Waktu 6 tahun. Sedangkan Hana telah menyetor 75 juta rupiah dalam 2 tahun terakhir. Dari
Korban yang tertipu akal bulus Wowon CS, dua di antaranya merupakan korban pembunuhan berantai.
Yakni Siti dan Farida yang jasadnya kini telah dibawa ke Rumah Sakit Polri untuk diotopsi. Dari.
Dua masuk yang sudah meninggal dunia atas nama Siti dengan Farida. Yang diidentifikasi
Lainnya berarti ada 9. Pertama atas nama Yeni, kedua atas nama Aslem, kemudian Entin, kemudian
Hana, kemudian Evi, dan Hamidah, kemudian juga ada Yanti, Nene, dan Sulastini.
Ini merupakan klaster dari tenaga kerja Indonesia yang kemudian sudah dilakukan pemeriksaan terhadap dua saksi.
Aslem dan Hana, dua tenaga kerja wanita yang menjadi korban penipuan penggandaan uang oleh Wawan CS.
Tak kuat menahan tangis karena merasa lolos dari maut.
Ini terjadi setelah berhalangan untuk bertemu tersangka Dede pada Desember 2022.
Lalu. Semuanya mungkin tak akan pernah terungkap kalau pihak berwajib nggak ada bantuan dan nggak ada respon.
Dan semoganya ini jadi pelajaran buat semuanya, buat pelajaran supaya tidak ada lagi korban selanjutnya.
Saya terima kasih banyak sama Bapak Metro Jaya udah membantu kita.
Rekan-rekan kita yang masih ada di sana.
Kasihan ya, semoga ya jangan ada terjadi terulang lagi yang penipuan kayak gini.
Mungkin kalau saya kemarin tanggal 28, 29 pergi lagi ke Cianjur ketemu Dede, mungkin nasib saya nggak akan ada di sini.
Beda lagi ceritanya.
Bahkan setelah tanggal 28, 29 saya pun berencana untuk balik lagi ke Cianjur.
Kalau belum.
dan syukurnya kasus ini terungkap
Dan syukurnya kasus ini terungkap. Entah kalau belum terungkap mungkin masih banyak lagi korban yang berjatuhan, saya nggak tahu.
Hingga saat ini penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya fokus melakukan pencarian para tenaga kerja wanita yang turut menjadi korban penipuan Wowon Erawan.
Penyidik turut menelusuri apakah terdapat tersangka lainnya dalam kasus ini.
Tim Liputan CNN.